Dan untuk mengetahui informasi terbaru terkait peresmian Sekretariat Bersama PKB Gerindra,
Sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu.
Selamat siang Rio, ini pantauan Anda seperti apa situasi di sana?
Apakah dengan diresmikannya sekretariat ini kedua partai lantas sudah menentukan nama calon presiden untuk pemilu 2024 nanti, Rio?
Selamat siang Farhanisa. Memang kalau kita lihat di awal tahun ini,
Tensi politik kian memanas setelah pada akhirnya Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya yang diisi oleh Partai Gerindra dan juga Partai PKB.
Pada akhirnya meresmikan kantor sekretariat bersama yang memang kalau kami dengar informasinya ini sudah direncanakan sejak awal tahun.
Bahkan dari tahun lalu begitu, yang pada akhirnya baru terjadi pada tanggal 23 Januari.
Hari ini. Dan memang peresmian kantor sekretariat bersama ini.
Ini akan menjadi simbol bagi kedua partai untuk memperkuat dan memperkuat soliditas di antara kedua partai.
Untuk membangun strategi pemenangan pemilu 2024 yang akan datang.
Nah, tadi tepat di belakang saya ini menjadi lokasi di mana Ketua Umum Prabowo Subianto dan juga Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Muhaymin Iskandar ini melakukan pidato ataupun juga potong pita begitu.
Meresmikan kantor sekretariat bersama yang akan menjadi tempat berkumpulnya bagi para elit atau petinggi kedua partai.
Untuk kemudian menyusun strategi pemenangan pemilu 2024 yang akan datang.
Meskipun seperti yang tadi Anda juga tanyakan dan juga saya sebutkan juga.
Bahwa kedua partai hingga pada saat ini masih belum menentukan nama calon presiden dan juga wakil presiden.
Yang akan diusung untuk Pilpres 2024 yang akan datang.
Nah, kami sudah merangkum ada sekitar 4 alasan utama mengapa pada akhirnya.
Kantor sekretariat bersama ini diresmikan oleh kedua partai.
Meskipun belum memiliki nama nama calon presiden dan wakil presiden yang akan diusung.
Yang pertama adalah karena memang kedua partai tidak memiliki kendala terkait dengan komunikasi.
Yang dilakukan oleh kedua ketua umum partai.
Yakni Mohaimin Iskandar dan juga Prabowo Subianto.
Karena kalau kita lihat dari berbagai acara bersama.
Baik yang ada di Senayan, walaupun pada saat itu kita ingat melakukan pendaftaran bersama di KPU.
Ini kedua partai ataupun kedua ketua umum partai ini sangat cair.
Dalam hal komunikasinya.
Dan yang kedua adalah tidak ada kendala ideologis dari kedua partai untuk membangun strategi.
Terkait dengan visi misi pembangunan Indonesia yang akan datang.
Lalu kemudian juga yang ketiga, kedua partai ini masih sangat saling membutuhkan dalam hal.
Basis suara yang akan didapatkan oleh kedua partai.
Kita ingat bahwa PKB ini memiliki basis suara dari kalangan NU.
Dan juga Gerindra memiliki basis suara dari kalangan nasionalis begitu.
Sehingga muncul simbiosis mutualisme.
Di antara kedua partai untuk kemudian terus menjalin komunikasi terkait dengan pemilu 2024 yang akan datang.
Dan juga kantor sekretariat bersama ini menunjukkan bahwa kedua partai ada dalam posisi yang sejajar.
Terkait dengan ideologi, lalu kemudian perumusan strategi dan juga perumusan visi misi.
Terkait dengan pemenangan Pilpres 2024 yang akan datang dan membawa Indonesia ke arah yang lebih maju begitu.
Nah, memang kalau kita ingat seperti yang tadi saya sebutkan di awal bahwa kedua partai ini.
Pada hari ini memunculkan tensi politik yang kian meningkat yang tentu akan diperhatikan oleh partai-partai lainnya.
Yang hingga pada saat ini masih belum membentuk koalisi juga begitu.
Dan dari Gerindra dan juga PKB kita juga ketahui bahwa muncul spekulasi terkait dengan koalisi yang rapuh begitu.
Karena memang hingga pada saat ini mereka masih belum menentukan nama capres dan cawapresnya.
Ada sejumlah hal yang kami catat kenapa pada akhirnya muncul spekulasi tersebut.
Karena seperti yang saya sebutkan, ada negosiasi yang belum selesai.
Di antara Ketua Umum Prabowo Subianto dan juga Muhaimin Iskandar.
Terkait dengan nama calon wakil presiden yang akan mendampingi Prabowo Subianto dalam Pilpres 2024.
Kalau kita lihat saja dalam hasil survei yang muncul terbaru ini dari Lingkar Survei Indonesia begitu.
Namun untuk Ketua Umum PKB sendiri.
Dan ini yang akan menjadi komunikasi ataupun negosiasi yang cukup rumit di antara kedua partai.
Terkait dengan mengapa pada akhirnya walaupun sekretariat ini sudah diresmikan.
Namun kita masih belum bisa menjawab secara pasti.
Apakah koalisi ini akan berdiri sampai pada akhirnya pendaftaran di KPU?
Terkait dengan calon presiden dan wakil presiden akan dibuka.
Kita tunggu bagaimana nanti, namun tadi yang dapat kami pastikan bahwa

Ini membuka kemungkinan terkait dengan bergabungnya partai-partai lain ke dalam koalisi ini.
Karena tadi Prabowo juga sempat menyebutkan bahwa meskipun di belakang saya ini hanya ada dua logo partai.
Dua Partai Gerindra dan juga Partai PKB.
Mereka terus membuka kemungkinan akan nantinya ada partai yang bergabung dalam koalisi ini.
dan nantinya akan dipasang logo logo partai partai yang lain
dia tidak menyebutkan bergabungnya partai partai lain
Dia tidak menyebutkan berapa partai.
Namun ia memastikan bahwa akan ada partai yang lain yang akan bergabung dalam koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Baik, tentunya kita semua akan menantikan seperti apa perkembangannya jelang Pilpres 2024 nanti.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu atas laporan langsung Anda.